Enggak diem-diem juga sayang.
Ya aku mikirnya kamu itu lagi tidur, aku gak mau ganggu kamu aja.
Terus ini kamu mau ke mana pagi-pagi? Ada meeting?
Enggak, cuma mau.
Mau nyari Pak Jaja?
Oh, kamu mau ketemu sama Pak Jaja?
Ternyata Nino juga mau cari Pak Jaja pagi ini.
Iya, Pak Jaja yang kemarin aku bilang, mantan security di klaster ini.
Kamu ikut nggak? Atau kamu pergi ketemu dengan teman kamu ya terserah.
Oh enggak, yaudah aku ikut kamu.
Karena ini lebih penting. Aku bisa cancel teman aku kok.
Saya udah gak sanggup lagi untuk menjalani rumah tangga ini.
Saya juga nggak tahu ketika.
Nanti kalau saya jalanin, saya nggak tahu saya.
Gimana kalau misalkan saya tahu ada kebohongan yang lainnya?
Responnya terhadap gugatan yang sudah dilayangkan istri Bapak?
Saya ingin mempertahankan pernikahan saya.
Saya tidak ingin ada perceraian.
Apa sih, Mas? Bukannya pernikahan ini tanpa ada cinta.
dicunturesu pada horrageku werelogs tayang
Kamu mana? Loh, kamu tadi bukannya tidur ya?
Aku ada janji.
Kenapa pergi diam-diam? Enggak diam-diam juga, sayang. Ya aku mikirnya kamu itu lagi tidur, aku nggak mau ganggu kamu.
Cuma mau nyari Pak Jaja. Oh, kamu mau ketemu sama Pak Jaja? Ternyata Nino juga mau cari.
Ya, Pak Jaja yang kemarin aku bilang.
Mantan security di klaster ini.
Atau kamu pergi ketemu dengan teman kamu ya.
Baru sampai. Oh ya, saya barengan istri saya, Elsa. Elsa, Rafael.
Yaudah kalau gitu kita ke dalam.
Mantan suami Andin.
Terus sekarang jadi suaminya Elsa.
Ditanya-tanya sama Nino.
Pak Jaja yang sebenarnya udah lupa.
Malah jadi inget sama gue.
Mungkin aja kan dia inget.
Dia ngeliat mobil gue keluar masuk.
Ya ampun, gimana ini?
Ibu sebagai penggugat.
Berpisah dengan Pak Aldebaran.
Sudah tidak lagi.
Berkewajiban untuk menafkahi ibu.
Apakah Ibu sudah siap?
Terkait hak asuh anak.
Dan Pak Aldebaran.
Secara otomatis akan jatuh.
Ke tangan Bu Andin.
Karena Rena masih.
Di bawah umur.
Apakah Bapak sudah siap?
Berpisah dengan anak Bapak?
Pasti sangat berat.
Buat Mas Al berpisah dengan Rena.
Karena Mas Al sangat mencintai Rena.
Dan aku juga tahu.
Gak hanya berat untuk Mas Al.
Tapi juga sangat berat untuk Rena.
Karena Rena sebenarnya juga mau.
Selalu bersama-sama dengan papanya.
pada saat ini
saya sudah berpikir
Andin.
Karena Andin ibunya.
Sejatinya perceraian itu.
Sangat menyakiti hati anak.
Apalagi anak balita seperti Rena ini.